Elizabeth II dikenal sebagai salah satu pemimpin monarki Inggris yang paling aktif bertemu dengan pemimpin dunia, termasuk dalam kunjungannya ke Indonesia pada 1974 pada era Presiden Soeharto.
Nah, ada dua modus yang digunakan oleh pelaku ini.
Jadi Bungus, Keluk, Kabung.
Dicuri apa itu susah banget gitu loh.
Mari kita sambut alumni Santo Petrus.
Firman akan melihat terlebih dahulu rekam medis yang didapat dari rumah sakit.
Hingga 4.000 tahun lalu, manusia purba tinggal di goa ini.
Hal harus di APBD kan.
Legislatif yang jauh lebih besar nih, 61,5.
Adalah bagian besar dari daya tarik tersebut.
Karena kan gue udah latihan shooting banyak banget tuh.
Karena apa? Jangan sampai ada korban lagi.
Lu berdua di Jakarta.
Maka pasti dia akan ini dong.
Kondisi geografis dan topografis Kota Semarang memang tidak bisa lepas.
Untuk membantu warga Australia melakukan audit limbah rumah tangga.
Tahun 2020, pemerintah meluncurkan layanan konseling gratis yaitu Sejiwa.
Yang kami tahu majelis hakim itu adalah utusan Tuhan di dunia ini.
Ada yang membahas nggak? Itu kan harusnya bahasanya dibilang misalnya garwo.
Orang sudah bisa berkumpul dalam jumlah yang lebih besar.